Airnya udah mateng.
Ojak tadi di warung sodik udah habis dua gelas.
Sepi amat pangkalan.
Gak ada orang.
terus menurut lo uwang orang
Pur, Nin, kalian kenapa duduknya jauh-jauhan kayak gini?
Gue males, Tis, duduk deket-deketan sama TOB.
Tob itu apa, Pur?
Tukang ojek baru.
Eh, gue juga malas duduk dekat TOC.
Tukang ojek cupu.
Tukang ojek cupu, Pur.
Det, istri situ suka diajak jalan-jalan nggak?
Anu, Det, istri saya minta jalan-jalan.
Katanya habis Lebaran kemarin kan belum jalan-jalan.
Jadi minta diajak jalan-jalan, Det.
Ya elah, Bro.
Lu ajak jalan-jalan kenapa? Mana kek?
Mana ya? Tapi jangan yang mahal, Det.
Ah, bosen, Det. Istri saya maunya diajak keluar kota.
Yaudah, ke Bandung aja.
Di sana kan banyak makanan tuh.
Terus banyak belanjaan yang murah-murah juga.
Justru saya nggak mau ajak dia ke Bandung, Dad.
Takut istri saya belanja banyak.
Lu gimana sih? Gue usul ke Monas kagak mau.
Gue usul ke Ancol kagak mau.
Gua usul ke Bandung, kagak juga.
Lo ajak aja bini lo jalan-jalan depan rumah tuh.
Kagak ngeluarin ongkos, gratis, kagak belanja juga.
Iya, kalau kata gua lebih baik lu ikhlasin aja.
Lama kelamaan juga hati lu bakal baik.
Gue udah punya SIM A dong, Bang.
Dari kemarin lo pamerin mulu.
Mending fotonya bagus.
Itu yang hitam bukan fotonya, Ji.
Hitam-hitam begini tapi punya SIM dong.
Makanan khas Jakarta.
Yang terbuat dari.
Tepung beras dan kelapa parut.
Kue pancong pakai kelapa.
Tis, yang bener itu.
Makanan khas Jakarta itu kue rangi.
Kue ranggi itu pakai tepung sagu, bukan tepung beras.
Tapi kan pakai kelapa.
Emang sih, tapi kan dia itu enggak pakai tepung beras.
Kagak, Pak Haji.
Katanya udah punya SIM.
Emang udah, Pak Haji.
Tapi saya belum punya duit.
Lo masih jualan koran kagak sih, Mot?
Masih dong, Bang.
Yang bener yang mana?
Pengennya sih kagak, Pak Haji.
Saya belum ada kerjaan yang lain.
Daerah.
Saudara Mimin itu tinggal di Jogja.
Plat mobil itu AD.
Saudara lu itu tinggal di Solo apa tinggal di Jogja?
Saudara gue yang asli Jogja, itu plat mobilnya AB. AD apa AB? AD. AD apa AB? AD. Ji, kopinya nambah lagi Ji atau gelas? Iya. Jak, lu udah 2 gelas. Ntar perut lu mules. Habis gimana Ji, ojak.
Bingung. Ojak mau ngojek inget si Tati. Di rumah juga keinget.
Ya dikasih ke orang kayak gitu.
Ketela itu tuh singkong.
Ketela itu bijalar.
Ubi jalar itu singkong.
Ubi jalar itu ubi.
Udah, kok jadi malah pada berantem kayak gini sih ya?
Mak teleponin kenapa kagak diangkat?
Ojak kagak bawa HP, Mak.
Buruan balik, yuk.
Mau ke rumah Laras, Pak Haji.
Mau main dong.
Masang gas juga.
Airnya udah mateng.
Ojak tadi di warung sodik udah habis dua gelas.
Mubajir dong.
Ya udah mak, nggak apa-apa sini ojak minum.
Ntar lo sakit perut.
Kan perut ojak karet.
Bubur kacang hijau.
Saya ketoprak, Mas.
Bubur kacang hijau aja, Mas.
Enak dicampur ketan hitam.
Ya kagak lah.
Makanya ketoprak aja, Bang.
Yang pedes satu.
Rumahnya nomor berapa, Mbak?
13.
Woi, lambat.
jadi kalo ada apa apa
Angin.
Jangan lupa bawa HP.
Jadi kalau ada apa-apa.
Mak kan bisa telepon.
Tapi jangan lupa.
Hpnya dicas dulu.
Lo minum deh tuh kopi.
Beli kacang hijau aja.
Biar kagak kepedesan.
Barang-barangnya si Tati dirapin aja.
Ya baju sama barang-barang yang masih bagus.
Mendingan dikasih aja ke orang.
Sampai jumpa.